Salat Id lebih awal disambut antusias ratusan warga sekitar Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah di Desa Suger Kidul, Jember, Jawa Timur, Rabu pagi.
Meski panitia masjid sudah mengeluarkan imbauan untuk salat di rumah, jemaah membludak melebihi kapasitas masjid.
Ironisnya, beberapa jamaah nampak mengabaikan protokol kesehatan.
Sesuai rencana, Pak. Yang penting kemarin kita sudah mengumumkan dari pihak panitia dengan alumni-alumni sudah saya umumkan bahwasanya lebih baik sholat di rumah. Dan kita memang tahun-tahun kemarin itu sudah diumumkan gitu, tapi kita takutnya jemaah mau datang sendiri. Kita sebelumnya tadi malam sebelum subuh kita melakukan penyemprotan di masjid sini ya, bersama tiga pilar kita melakukan penyemprotan dulu sebelum pelaksanaan sholat Idul Fitri. Salat Id lebih awal ini berdasarkan hitungan tunggal menurut Kitab Nuzhatul Majalis, bukan melihat bulan seperti yang dilakukan pemerintah.
Di Kelurahan Binuang, Kampung Dalam Kota Padang, Sumatera Barat, gema takbir, tahmid, serta tahlil sudah terdengar.

Perbedaan keyakinan dalam penentuan hari Lebaran tidak boleh menjadi perpecahan. Tim Liputan CNN Indonesia.